Anda tidak percaya COVID-19?
Merasa negeri ini baik-baik saja.
Ada tantangan nih dari Bupati Banyumas.
Jangan cuma memprovokasi orang.
Bupati Banyumas Ahmad Hussein geram.
Rumah sakit penuh, ICU juga penuh.
Lah, masih saja ada manusia yang tak percaya corona.
Sudah begitu, memprovokasi pula.
Orang atau sebagian masyarakat yang masih tidak percaya adanya COVID itu nyata.
Kekesalan Pak Bupati disampaikan lewat akun media sosialnya.
Banyak warga jadi tak patuh protokol kesehatan.
Gara-gara provokasi orang yang tak percaya virus corona itu nyata.
Kalau konsekuen, saya akan tunjukkan untuk melihat secara langsung.
Nah, buat yang tak percaya, yuk ikut serta. Pasien COVID yang ada di ruang ICU.
Pak Bupati dengan senang hati.
Menemani untuk masuk langsung ke ruang ICU maupun isolasi pasien COVID-19.
Silahkan hubungi Pak Bupati jika tertarik.
ICU atau isolasi.
Saya temani secara pribadi.